Para penggemar skateboard berkumpul di RPTRA Kalijodo untuk mengikuti acara Go Skateboarding Day.
Informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sport hari ini.
Jangan lewatkan informasi terhangat dari ajang Piala Dunia 2018 di CNN Indonesia Sports.
Yang akan tayang setiap hari pukul 4.30 pagi.
Saya Anita Mai, selamat pagi dan salam sport.
Beginilah suasana skatepark Kalijodo.
Lebih dari 3.000 penggemar olahraga skateboard atau yang biasa disebut skater.
Memenuhi skatepark umum terbesar di Jakarta ini.
Acara ini sudah 13 kali diadakan oleh gabungan komunitas penggemar skateboard.
Dan 2 tahun terakhir ini, skatepark Kalijodo jadi pusat penyelenggaraan Hari Skateboard.
Atau Go Skateboarding Day wilayah Jakarta.
Go Skateboarding Day sendiri merupakan acara tahunan yang diselenggarakan.
Tiap tanggal 21 Juni di seluruh dunia.
Sebenarnya sih selain kompetisi atau kumpul-kumpul sih.
Skateboarding Day itu di dunia pun tujuannya untuk mempromosikan olahraga skateboard.
Karena sebenarnya olahraga skateboard ini udah jadi olahraga yang lumayan diminatin sama anak muda kan.
Jadi yang tadinya skupnya orang mikir kayak paling sedikit yang main, sekarang udah lumayan banyak.
Dan di Indonesia pun tujuan kita sama, ingin mempromosikan skateboard itu ke Indonesia gitu.
Karena menurut gue kayak kalau misalkan di Jakarta aja 3.000.
Di Bandung itu kurang lebih sekitar 2.000.
Dan tahun 2016 pernah disurvei itu yang main skateboard di Indonesia yang aktif itu sekitar 36.000 orang.
Jadi kalau ngomongin 36 ribu orang dengan minimnya fasilitas kita mau main di mana?
Itu sih tujuannya, harapannya juga pemerintah bisa aware, bisa ngasih fasilitas.
Atau industri kalau pengen bikinin fasilitas juga kita nggak masalah.
Acara khusus para skater yang dimulai pukul 2 Kamis siang.
Dijadwalkan berlangsung hingga pukul 9 malam.
Para skater ini tak ragu untuk menunjukkan.
Aksinya atau sekedar menjajal lintasan pada skatepark yang berstandar internasional ini.
Walau didominasi kaum Adam, tak sedikit skater wanita yang hadir.
Selain itu, tampak pula skater dari luar negeri yang ikut berperan serta dalam acara ini.